Dua peringatan dini tersebut disampaikan Kepala BMKG Maritim Semarang, Retno Widyaningsih, Selasa siang.
Retno menjelaskan, pekan lalu pihaknya sudah merilis peringatan dini ancaman masa puncak banjirop di pesisir Jateng.
Melalui beragam platform kepada pihak terkait, termasuk stakeholder, pemilik perusahaan, dan paguyuban warga.
Kini dua peringatan sekaligus dikeluarkan BMKG Maritim hingga tanggal 25 Mei.
Selain potensi terulangnya banjirop parah seperti yang terjadi pada Senin kemarin,
Juga ditambah ancaman gelombang tinggi hingga 2,5 meter di Laut Utara Jawa Tengah.
Warga dan nelayan di 8 kabupaten kota, mulai wilayah Brebes bagian barat sampai Rembang di bagian timur, diminta waspada.
Telah mengeluarkan peringatan dini baik banjirop maupun peringatan dini gelombang tinggi.
Dua peringatan dini yang bersamaan dalam kurun waktu sampai tanggal 25 Mei nanti.
Pihak Kelurahan Bandarharjo Semarang yang terdampak banjirop mengaku sudah menerima peringatan dini tersebut melalui grup WA.
Pihaknya mengimbau warga terdampak rob mengungsi, tapi sebagian warga memilih bertahan di rumah.
Tadi ada informasi dari BMKG.
Iya, kayaknya masih ada 3 atau sampai 4 hari lagi saya surut.
Tapi ya semoga saja tidak sampai.
Itulah cepatnya.
Hingga Selasa siang, genangan banjirop di kawasan industri Tanjung Mas Semarang masih tinggi karena air sulit dibuang dengan mesin pompa.
Sementara banjirop di permukiman mulai surut.